Kalian sudah saling mengenal?
Cowok yang aku sering ceritain, Pak.
Yang di pestanya Aurel.
Jadi ini Neo yang itu.
Selesai deh semuanya.
Baru aja gue bisa deket sama Neo.
Ternyata perjuangan gue harus berakhir dengan cara kayak gini.
Terus gimana dong, Bu?
Gimana pun juga kita kan harus udah dapat modelnya sekarang.
Juga. Soalnya nanti siang iklannya kan harus udah tayang, Bu.
Aduh, saya juga bingung gimana cari modelnya ya.
Aku pikir kalau nggak ada kamu aku akan mati.
Neo udah berkorban banyak buat gue.
Dan gue nggak boleh nyerah segampang ini.
Ngapain kamu ke sini lagi?
Saya kan udah ngeinin kamu.
Iya, saya tahu kok Mbak Ratna.
Tapi Mbak Ratna harus tahu.
Memecat saya itu bukan solusi yang baik.
Soal model ini kan emang kesalahan saya.
Dan saya akuin itu kok.
Makanya saya mau bertanggung jawab.
Maksud kamu bertanggung jawab gimana?
Iya, saya yang jadi modelnya.
Diantar sendiri nih, Mas.
Iya, Jekonya nggak masuk.
Ya, Mas Rey, tunggu sebentar.
Saya dari Home Shopping Channel, ini barang pesanan Bapak.
Silakan masuk, silakan. Ayo. Oh, tapi saya.
Tapi saya ke sini tuh.
Saya penggemar berat.
Home Shopping Channel adalah saluran kesukaan saya.
Cuma persoalannya saya baru punya uang.
Jadi saya baru bisa sekarang. Kan.
Kok nggak dikunci?
Nah, ini dia.
Urusan sama saya sudah selesai, jadi Anda boleh pergi. Silakan. Kamu kok bisa sini?
Pak Gito mesen barang.
Dan kebetulan emang gue yang nganter.
Jadi ya, gue ke sini.
Hai, selamat siang semuanya.
Kami akan memperkenalkan.
Produk terbaru Home Shopping Channel.
Butuh teman ngobrol?
Silakan Anda telepon.
cuma sebenarnya gue kurang setuju
Produk itu.
Iya, ini Nadia.
Kamu ada masalah apa, sayang?
Dong.
Ini enggak.
Keterlaluan lu, Neo.
Pantas manfaatin dia kayak gini.
Sekarang lu keluar.
Gue gak mau tahu gimana caranya.
gue harus cari cara buat nebus semua ini
Terlalu.
Baik.

oh dia ngejom
Kita nggak bisa sembarangan nyebut iklan itu.
Iklan itu baru satu kali tayang.
Gua nggak mau tahu.
Pokoknya iklan itu harus lu cabut.
Gue nggak mau lihat lagi.
Iklan itu ditayangin di mana pun dan kapan pun.
Kalau bisa lu bakar.
Lu bakar semua master dan pita-pitanya.
Nggak pakai tapi-tapi.
Apa pun yang terjadi itu tanggung jawab gue.
Kamu lagi kenapa sih?
Nggak kayak biasanya kamu emosian kayak gitu.
Tapi nggak ada kaitannya sama cewek yang waktu itu bantuin tante di sini kan?
Apa sih tante mau tahu aja?
Iya, enggak, soalnya pertama kali tante ngeliat dia tuh.
Soalnya dia mengingatkan Tante sama seseorang.
Minumnya dua, Mbak.
yang biasa dua
Tante tuh bener-bener gak nyangka.
Tante pikir kamu udah kapok.
Ternyata yang bisa menarik perhatian kamu lagi-lagi tipe cewek kayak gitu.
Mungkin emang tipe cewek kamu.

Selamat siang semuanya.
Kami akan memperkenalkan produk terbaru Home Shopping Channel.
Butuh teman ngobrol?
Silakan Anda telepon ke Home Shopping Channel.
Maka customer service kami akan menyambungkan langsung telepon Anda untuk berbicara kepada Nona Nadia.
Seksi juga tuh.
Kalau diranjang boleh juga kali ya.
Gini dia.
Berarti enak dong.